Tidak selamanya guyuran hujan dengan intensitas tinggi membawa malapetaka.
Bagi sebagian warga di Desa Plumbon, Kecamatan Limpung, Kabupaten Batang, Jawa Tengah, justru mendulang rupiah.
Seperti inilah video yang viral di sejumlah media sosial.
Anak-anak dan orang dewasa beramai-ramai masuk ke sawah dan saluran irigasi untuk mencari uang yang terbawa banjir di area pertanian Desa Plumbon, Kecamatan Limpung, Kabupaten Batang, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Pecahan uang kertas mulai dari lembaran Rp50.000 dan Rp100.000 berhasil dikumpulkan meski basah.
Puluhan warga yang masih penasaran terus menyisir dan mencari di sepanjang saluran air sampai ke sawah dan tumpukan sampah.
Salah satu warga, Anwar, mengatakan dirinya berhasil memperoleh uang kertas pecahan 100 ribu dan 50 ribu rupiah senilai 300 ribu rupiah.
salah satu warga anwar mengatakan dirinya berhasil memperoleh uang kertas pecahan rp seratus dan rp seratus
Irigasi persawahan ini. Di selokan ini dari sini sampai sana air itu ada uangnya, Mas. Semalam kan ada hujan besar, itu nampak ada uang itu, uang recehan 100 sama 50 ribu. Oh.
Hingga kini, belum ada laporan dari warga yang kehilangan uang terkait peristiwa ini.
Saktio Dimas, Batang, Jawa Tengah.